Juga DPD. Seluruh fraksi DPR telah menentukan nama-nama untuk diajukan menjadi perwakilan MPR. Partai dengan suara terbesar kedua dan ketiga, Gerindra dan Golkar, menjadi partai yang disebut ingin menduduki kursi MPR 1. Ketua DPP Golkar Ace Hasan Syadzily mengatakan kursi pimpinan MPR adalah bentuk insentif politik yang seharusnya diterima oleh Partai Golkar. Berikut kami sampaikan susunan pengurus inti fraksi Gerindra, yaitu yang
Ia juga menyebut calon ketua MPR yang diusungnya telah mendapat dukungan dari Nasdem dan juga Demokrat.
Sebaliknya, Sekjen Gerindra Ahmad Muzani mengaku partainya tidak ngotot menduduki kursi MPR 1.
Bahkan dirinya tidak mengetahui sejauh mana lobi-lobi antar partai terkait ketua MPR.
Namun Muzani menegaskan perlu ada keseimbangan politik dalam komposisi pimpinan MPR.
Insentif politik yang ini adalah bagian dari insentif politik yang harus didapatkan oleh Partai Golkar.
Karena sebagai pemenang kedua harus dipastikan bahwa ini adalah dimiliki oleh Partai Golkar.
Ini tradisi itu saya kira harus dipastikan juga sekarang.
Bahwa ada insentif politik yang diberikan kepada partai yang menjadi pemenang kedua.
Jadi kalau Golkar, kalau pada periode.
Sebelumnya Golkar di DPR.
Maka ya sekarang seharusnya juga di MPR.
Jadi sehingga jelas gitu loh insentif politiknya.
Nggak tahu, saya nggak ikut lobby.
Saya nggak ikut lobby.
Jadi alot apa empuk saya nggak paham.
Ya ini kan soal keseimbangan aja ya.
Kita nggak mupeng-mupeng amat lah.
Dan sidang paripurna kedua MPR RI diwarnai banyak interupsi.
Ada yang kemudian.
Meminta sebagai anggota dewan yang meminta untuk mempercepat pemilihan MPR.
Namun sebagian lain meminta agar mengikuti jadwal sesuai yang telah direncanakan.
Namun sebelumnya, Sekjen Partai Gerindra sekaligus Wakil Ketua MPR 2014-2019 Ahmad Muzani.
Optimistis partainya akan merebut kursi pimpinan MPR.
Muzani mengklaim sudah mendapatkan mayoritas suara dari 9 fraksi di DPR.
Ia enggan menyebutkan fraksi mana yang telah memilihnya sebagai pengganti Zulkifli Hasan.
Sebagai Ketua MPR.
Pak Prabowo ketika menunjuk saya menjadi pimpinan.
Sangat berharap dari Partai Gerindra bisa menjadi ketua MPR.
Kenapa? Karena demokrasi yang indah, demokrasi yang bagus.
Itu apabila ada berbagi.
Peran dalam proses kelembagaan negara.
Sementara itu Partai Persatuan Pembangunan mengusulkan nama Arsul Sani untuk menjadi pimpinan MPR RI periode 2019.
Namun P3 realistis tidak mengincar posisi ketua.
Sehingga P3 mendukung Bambang Soesatyo dari fraksi Partai Golkar untuk menduduki kursi Ketua MPR.
Saya yang ditugaskan untuk menjadi pimpinan MPR dari P3.
Harus bersedialah.
P3 nggak ngoyo, Pak, untuk kursi ketua tapi? Enggak lah.
P3 tahu diri lah.
Ya, saya kira kalau bagi P3 yang paling pas itu ya Mas Bamsoet memang.
Ya, tadi adalah narasi-narasi yang berkembang dari para elit politik di Senayan soal kursi ketua MPR.
Memang perebutan kursi ketua MPR tampaknya masih alot.
Belum ada kata apa namanya ya, soal kata sepakat soal siapa yang akan duduk di kursi empuk ketua.

Peta politik perebutan kursi ketua MPR kabarnya mengerucut antara Gerindra dan juga Golkar.
Gerindra menunjuk Ahmad Muzani, sementara Golkar bermanuver dengan mendorong Bambang Susatyo.
Pertanyaannya sekarang adalah siapa yang akan mendapatkan kursi ketua MPR?
Dan bagaimana dinamikanya sampai dengan hari ini?
Kita akan coba ulas malam hari ini.
Kita akan tanyakan apakah ini soal empuk atau alot atau soal apa.
Bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Sebelah kiri saya sudah ada Kang Sodik Mujahid, Ketua DPP Partai Gerindra.
Kang Sodik, terima kasih sudah hadir, selamat malam.
selamat malam assalamualaikum
Dan sudah ada Bang Maman Abdurrahman, Wasekjen Partai Golkar.
Bang Maman, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari.
Dan ada Bang Adi Praitno, analis politik dari UIN Jakarta.
Bang Adi Prayitno, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Kang Sodik dan juga Bang Maman, ini tampaknya kan tertunda ya pemilihan ketua MPR, di pimpinan MPR ini.
Penyebabnya apa ini? Karena masih alot, belum ada kata sepakat, atau apa sih sebetulnya?
Ini gara-gara Gerindra apa gara-gara Golkar? Saya tanya ke Kang Sodik dulu kalau gitu.
Kalau soal penundaan ini tidak terkait langsung soal pencalonan antara Gerindra dan Golkar.
Kami masih menunggu teman-teman DPD sebagai salah satu tanda petik fraksi yang cukup besar untuk ikut nanti memberikan suara.
Dan masih berlangsung malam hari ini ya?
masih berlangsung malam hari ini
Perwakilannya.
Tapi memang di balik itu yang rame dan menentukan adalah soal pimpinan MPR.
Antara Gerindra dan Golkar.
Sudah mengerucut artinya betul ya antara dua fraksi ini yang paling possibility-nya paling besar.
Ya kalau possibility paling besar kami lah ya.
Kami sudah 4-1 kelihatannya survei-survei kami.
Tapi ini sekali lagi tergantung kenegarawanan.
Tergantung kenegarawanan dari para pimpinan partai dan juga tergantung nanti kenegarawanan jika diperlukan.
Pemilihan langsung oleh semua anggota DPD.
Dan anggota DPR.
Kenapa saya katakan kenegarawanan?
Karena menurut sedikit lah soal bekas-bekas pemilihan presiden. Ya kan?
Di bawah kan belum solid benar.
Di atas itu alhamdulillah sudah solid, kata Pak Maman tadi dalam ngobrol sudah solid.
Tapi di bawah kita harus faktual, harus jujur, itu belum solid sekali persatuan itu.
Dan tampaknya itu akan lebih rapih.
Elit dengan kenegarawanannya menyerahkan pimpinan MPR kepada Gerindra.
Bang Maman, apakah bisa diterima kemudian kalau tadi sudah dikatakan
Kalau kemudian kenegarawanan itu diserahkan kepada Gerindra.
Ini soal soliditas begitu.
Karena Golkar kan juga sudah menunjuk Bambang Susatyo ya untuk dicalonkan yang cukup kuat.
Yang pertama, kita harus mengapresiasi kepada siapa pun partai.
Apalagi dia punya kursi di DPR.
Untuk mencalonkan setiap kader kader terbaiknya.
Jadi artinya kita apresiasi dan kita hormati.
Jadi Golkar tidak pada posisi yang apa gitu.
Bagi kita ini adalah sebuah proses dinamika yang biasa biasa saja.
Nah, toh juga nanti kalau memang ternyata teman-teman Gerindra tetap serius mendorong Mas Mujani.
Di lapangan nanti yang akan menentukan gitu.
Yang kedua begini.
Pertimbangan proporsionalitas dan tenggang rasa.
Kalau tadi disampaikan faktor kenegarawanan yang disampaikan oleh Mas Sodik.
Justru saya balik.
Kalau memang mau kenegarawanan ya udah Mas Odi nggak usah ambil DPR.
Kasih Demokrat, Mas Sodik ambil ketua MPR.
Bagi saya prinsip kenegarawanan itu tidak terlepas dari ukuran proses perolehan kursi.
Kita juga tidak memaksa.
Gerindra untuk mendukung calon dari Golkar nggak ada masalah kok.
Tapi yang terpenting bagi kita adalah kenegarawanan itu dibangun dengan konsensus kebersamaan.
Kami partai koalisi sudah sepakat.
Prinsip kita adalah prinsip kebersamaan.
Tenggang rasa untuk menjaga keutuhan bangsa ini.
Oke, soal kursi ketua MPR sudah sepakat juga belum partai koalisinya Pak
di koalisi sampai hari ini kita sudah
Itu sudah yakin itu Bang Maman?
Memang kita berharap kalau bisa musyawarah mufakat.
Ini kan sudah bagus nih.
Kemarin pemilihan DPR kita nih.
Semua udah diatur secara proporsi.
Teman-teman Gerindra juga masuk di situ. Nah,
Alangkah eloknya dan enaknya kita berikan sebuah tontonan yang sangat positif kepada masyarakat Indonesia.
Kalau yuk kita masuk menuju ke arah musyawarah mufakat.
Jadi saya pikir hanya tinggal di situ.
oke kalau harus golkar kenapa bang oman
Apakah karena insentif partai dengan jumlah kursi nomor 2?
Atau apa sebetulnya? Apa karena
Bagi saya yang pertama begini.
Selain tadi ya pertimbangan perolehan kursi kedua.
Saya pikir pertimbangan yang lain adalah faktor kapabilitas juga.
Ya, kita melihat kandidat yang kita usulkan adalah Pak Bambang Soesatyo gitu.
Dengan segala track recordnya beliau yang memang kemarin terakhir menjadi ketua DPR.
Menurut kita cukup pantas dan pas kalau kita usung beliau menjadi ketua MPR.
Ketua MPR ini sebetulnya penjaga.
Sebenarnya kan menjaga marwah dan pilar demokrasi bangsa kita.
Karena dengan konfigurasi struktur yang kurang lebih ada 10 pimpinan MPR.
Ini kan sebetulnya sudah mengakomodasi.
Sudah terwakili semua ya?
Sudah mengakomodasi kepentingan teman-teman yang tadi.
Kalau kita mundur ke belakang kurang lebih sekitar 2 bulan yang lalu, 3 bulan yang lalu.
Pada saat kita memperdebatkan masalah penambahan kursi MPR ada yang pro dan kontra.
Namun demi kebersamaan kita semua.
Akhirnya kita mengakomodasi juga teman teman yang lain.
Akhirnya diputuskanlah menjadi 9 plus 1 di DPD.
Menurut saya kata kunci kebersamaan itu sudah kita buktikan.
Prinsip kenegarawanan kita dari semua partai sudah kita buktikan.
Dengan mendukung MD3 dengan menambahkan.
Nah, sekarang menurut saya tinggal tergantung teman teman Gerindra ini.
Sebetulnya nggak ada lagi permasalahannya.
Jadi Golkar juga tidak akan kemudian menyerahkan begitu saja kursi ketua MPR ke Gerindra.
Kira-kira begitu. Saya ke Bang Adi Prayitno.
Dari luar Anda membaca ini bagaimana?
Bang Adi Pradipta, peta perebutan kursi ketua MPR.
Soal apa ini sebetulnya yang diperdebatkan?
Saya ada dua hal. Pertama, mudah.
Mudah dalam arti andai kelompok oposisi pendukung Jokowi ini solid.
Saya kira Golkar akan mendapatkan posisi karpet merah untuk menjadi pimpinan MPR.
Kenapa? Karena dia adalah pemenang.
Jadi rasional kalau meminta itu secara terbuka.
Sebagai bagian dari reward and punishment.
Karena PDIP sudah dapat pimpinan.
Kan kira kira begitu di DPR.
Maka nomor dua di pileg adalah Golkar yang otomatis mestinya.
Cuman problemnya sepertinya partai partai koalisi Pak Jokowi ini nggak solid.
Misalnya PDIP itu kan terkesan agak sedikit main mata dengan Gerindra.
Sejak pertemuan awal ada pertemuan di mana mana itu.
Ini yang kemudian agak ramai.
Sementara bagi Golkar, Bamsud ini adalah harga mati.
Kenapa? Sebagai bagian tidak ada rivalitas di ketua umum Golkar.
Ini agak sedikit gampang cara menjelaskannya.
Nah, yang kedua.
Ada konflik batin misalnya.
Dengan teman teman PDIP itu bukan hanya soal tidak mau memberikan karpet merah misalnya kepada teman teman Golkar.
Ada satu persoalan yang menurut saya cukup serius.
PDIP itu punya kepentingan untuk melakukan amandemen terbatas.
Untuk mengembalikan misalnya GBHN.
Sementara Golkar statement statementnya dari awal.
Kalau di tracking itu tidak mau ada amandemen terbatas begitu.
Karena dianggap dia setback, kembali ke zaman Orde Baru dan seterusnya.
Ini yang saya kira argumen mudahnya.
Argumen sulitnya karena memang pola koalisi.
Di kita itu agak sukar ditebak.
Makanya kemudian terjadi argumen argumen di mana merembet ke mana mana soal amandemen terbatas lah.
Kemungkinan tentang bagaimana sikap kenegarawanan yang harus diakomodasi misalnya.
Karena suka tidak suka.
Gerindra ini adalah simbol dari oposisi yang kalau dirangkul seakan akan semua persoalan selesai.
Tapi nyatanya demonstrasi yang begitu besar belakangan.
Rekonsiliasi dilakukan oleh elit.
Sering makan bareng di Teguh Umar.
Tidak menyelesaikan apa pun.
Jadi tidak sesederhana itu sebenarnya.
Sikap kenegarawanan rekonsiliasi berbasiskan sharing power.
Artinya ini belum sulit untuk bertemu ya?
Titik temunya atau bagaimana?
Ya sedang ngolah sih sebenarnya soal bagaimana tingkat.
Apakah Golkar ataupun Gerindra.
Makanya kemudian soal penetapan siapa ketua MPR ini agak mundur.
Kan rencananya malam ini.
Ya mungkin entah sampai kapan.
Tambahkan sedikit aja, sedikit lagi tentang.
Bahwa ya sampai hari ini kita punya kesepakatan.
Dan memang masih ada beberapa pembicaraan.
Terlalu besar harganya.
Kalau PDIP sampai harus keluar dari kesepakatan koalisi bersama sama kita.
Harganya terlalu besar.
Hari ini sudah terlanjur guyup kita ini.
Kita lihat semua, hampir semua proses politik berjalan secara smooth.
Bahwa ada dinamika ya itu biasa.
Tapi jadi kalau tadi saya bilang kalau sampai PDIP harus ambil keputusan untuk mendukung Gerindra.
Pasti akan punya konsekuensi politik yang sangat besar.
Nanti kita bahas soal dukung mendukung.
saya ke kang sodik dulu sebelum lupa
Kang Sodik, jadi apa yang sedang diolah saat ini?
Tapi saya ingin klarifikasi dulu.
Kasih soal pimpinan DPR ya.
Kenapa katanya Gerindra tidak negarawan memberikan wakil ketua DPR kepada Demokrat?
Menurut Undang Undang MD 3.
Pimpinan DPR adalah pemenang.
Pemilu beserta urutannya.
Dan kami yang masuk gitu.
Yang kedua saya katakan tadi.
Pertama adalah persatuan di bawah.
Konsolidasi di bawah.
Yang ketiga adalah visi kita.
Negara Kesatuan Republik Indonesia, ya kan?
Dan itu harus oleh kita.
Ya kan? Kemudian untuk katakanlah mengatur.
Mengatur pembagian itu.
Sehingga menjadi simbol dari persatuan itu.
Tambah yang tadi.
Pertama adalah soal keseimbangan demokrasi.
Saya sering mengatakan bulan Juli.
Saya katakan indahnya NKRI.
Jika presidennya adalah Pak Jokowi.
Ketua DPR-nya adalah PDIP.
Dan ketua MPR-nya simbol oposisi adalah Gerindra.
Tapi apakah itu bisa menjamin, Kang Sodik?
Betul-betul meredakan sampai ke bawah.
Dan juga ini soal dukung mendukung.
Saya juga ingin konfirmasi dulu.
Kalaupun kemudian sudah sangat percaya diri.
Golkar juga percaya diri.
gerindra juga percaya diri
Nah, dukungan ini kan juga tidak bisa lepas.
Dukungan politiknya sudah sejauh mana dihimpun?
Apakah sudah betul betul solid?
Atau memang masih mengolah tadi?
Tadi disinggung oleh Bang Adi Praitno.
Kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Baik, sebelum kita lanjutkan kita coba dengarkan apa kemudian kata Ketua DPP Partai PAN Yandri Susanto soal perebutan kursi Ketua MPR ini.
Yang kami dengar tadi malam sampai tadi pagi, itu dinamika untuk menentukan siapa ketua MPR itu cukup alot.
Karena Gerindra mau.
PKB masih mau.
Artinya semua kemungkinan-kemungkinan.
Kejutan-kejutan kemungkinan terjadi bisa.
Apa namanya, seperti 5 tahun yang lalu yang Bang Jul tidak diduga-duga menjadi ketua MPR ya bisa menjadi ketua MPR gitu.
Saya ke Kang Sodik lagi kalau begitu.
Kang Sodik, kalau bicara kemudian hitung hitungan ya di parlemen, begitu di DPR, atau mungkin hitung hitungan politiknya, peta politiknya.
Memang Gerindra sudah mengumpulkan suara dari mana saja, Kang Sodik?
Apakah sudah betul betul yakin kalau kemudian harus berlawanan dengan partai koalisi Pak Jokowi?
meskipun tadi kita lihat
Kita juga masih mempertanyakan apakah solid atau tidak begitu suara dari partai koalisi Pak Jokowi.
Ya tadi Pak Maman ya mengatakan bahwa apa tadi ada membangun kebersamaan.
Kemudian membangun musyawarah.
Mufakat nama juga majelis permusyawaratan.
Kita ingin benar-benar itu adalah kesepakatan.
Musyawarah dan sekali lagi kalau saya boleh istilahnya Pak Harto, mengetuk hati para negarawan kita.
Mengetuk hati para pimpinan partai.
Mengetuk hati orang per orang.
Marilah kita bangun Indonesia ini dalam sebuah frame NKRI yang utuh.
Di mana ada keseimbangan demokrasi.
Saya katakan tadi, presidennya sudah jelas, Pak Jokowi dari partai mana, ketua DPR atas dasar undang-undang.
Adalah Mbak Puan dari PDIP, tinggal satu nih.
Satu, memang tidak diatur undang-undang.
Tapi diatur oleh kesepakatan.
Para pimpinan fraksi, para pimpinan partai.
Dan saat itulah kita menghendaki benar-benar.
Ini kan belum sepakat, Kang Sodik, lalu bagaimana? Ya, karena.
Nah, karena belum sepakat, maka kita terus berbicara antara pimpinan-pimpinan partai.
Dan kalau misalnya itu sampai tidak berhasil.
Maka mungkin nanti akan dilakukan proses Voting.
Artinya Gerindra masih melobi lobi juga sampai dengan hari ini?
Saya kira semua.
Gerindra juga begitu.
Saya kira teman-teman Golkar juga begitu.
Karena memang ini adalah sesuatu yang saya kira akan menjadi simbol.
Simbol bagi rakyat kita yang banyak.
Yang katakanlah masih awam.
Memerlukan keteladanan di dalam proses persatuan dan kesatuan bangsa ini.
Dan ditunjukkan oleh kenegarawan elit untuk membagikan posisi posisi itu.
Sudah ada suara pasti, Kang Sodik, berapa kemudian dukungan yang sudah dihimpun oleh Gerindra?
Kalau memang ingin mengincar kursi ketua MPR?
Fraksi mana, fraksi mana.
Tapi orang per orang kami terus melakukan pendekatan pendekatan.
Yang tadi mengetuk hati, menggugah.
Oke lah untuk kebaikan itu jangan ke Pangloh kita.
Setelah di DPR dalam pilpres kita bermain politik.
Di DPR diatur oleh undang-undang.
Ini adalah lembaga kenegarawanan.
Bang Maman, tadi Bang Adi Prayitno katakan bahwa ini kan tampaknya juga di koalisi Pak Jokowi ada PDIP main mata.
Kita juga tidak tahu kemudian PKB ini suaranya ke mana.
Kalau memang sudah yakin ini Golkar akan menjadi ketua MPR.
Artinya kan perlu dukungan yang solid.
Apakah betul betul solid dukungan itu didapatkan?
Sampai saat ini kalau di internal koalisi kita alhamdulillah solid.
Memang kemarin PDIP, apa sorry, PKB kan ada plan, ada rencana mau dorong Cak Imin ketua umumnya.
Tapi alhamdulillah kan sudah dia jadi wakil ketua DPR.
Jadi artinya sudah hampir final.
Ini sebetulnya ini begini, ini.
Ini sebetulnya begini.
Saya tadi bilang saya mau sedikit klarifikasi terkait masalah rekonsiliasi di arus bawah.
Ini kan sebenarnya masalahnya kan di internal tim tim pendukung di Gerindra.
Antara Partai Gerindra sama teman-teman FPI aja udah ribut-ribut.
Ngapain bawa-bawa masalah mereka ke kita kita.
Ya selesaikan sendiri.
Makanya kita nggak mau ikut campur kalau urusan di lapangan itu.
Jadi saya pikir itu satu.
Yang kedua begini.
Pada dasarnya semangat kita semua ini ingin semangat guyup kebersamaan.
Yang pertama sudah kita buktikan dengan melakukan evaluasi, sorry.
Amandemen terbatas MD 3.
Kita lakukan perubahan terbatas MD 3 dengan mengakomodasi 9 tambahan jadi 10.
Itu bagi kami udah sebuah luar biasa bentuk extra effort.
Di tengah ada situasi situasi yang menurut kita juga beresiko.
Tapi itu sudah kita buktikan.
Sebenarnya hari ini saatnya teman teman Gerindra ini juga ikut membuktikan kebersamaan itu.
Jangan sampai jadi kayak anak kecil, anak manja yang kepengen permen lalu ngambek-ngambek.
Nah, ini kita juga nggak mau.
Loh, kita udah buktikan loh.
Yuk daya berapa kursi.
Yuk tambahin jadi 10.
Jadi saya rasa udah ini tinggal sebetulnya kalau toh juga nanti akhir.
Sampai hari ini sih kita tetap berusaha untuk merangkul.
Tapi kalau memang ternyata akhirnya harus bertarung, ya ini demokrasi.
Ya pilihan voting adalah yang terbaik.
Ini cuma ideal.
Tapi biasa lah itu.
Kita tidak ngambek-ngambek.
Kalau kita mau ngambek itu adalah waktu pilpres itu.
Kita semua tahu loh.
Orang, mohon maaf ya.
Orang ada kasus katanya merasa dicurangi gitu kan.
Tapi kita tidak ngambek.
Bertemu dengan Pak Jokowi.
Dan itu memberikan kemudian kenyamanan.
Tapi tampaknya kenyamanan di bawah itu.
Dan mohon maaf tidak terkait dengan FPI.
Kenyamanan dia itu belum tuntas.
Dan rasanya akan lebih tuntas ketika kemudian tadi komposisinya seperti yang tadi.
Bisa menjamin itu, Kang Sodik?
Saya datang ke sini saja orang menyampaikan pendapat-pendapatnya kok.
Bahwa saya boleh dikatakan bisa menjamin.
Boleh dikatakan bisa menjamin ini sangat akan memberikan pengaruh yang signifikan.
Kepada persatuan bukan hanya di level elit.
Yang kata Pak Maman sudah terjadi.
Tapi di level bawah.
Ini artinya adu kuat saja.
Antara Golkar dan juga Partai Gerindra.
Penentuannya ada di mana?
Dalam koalisi yang apa?
Dalam lobby lobby yang masih alot sampai dengan malam hari ini.
Karena kalau nggak alot kan sudah dipilih malam hari ini sebetulnya.
Ya, saya kira ada dua hal penentunya.
Pertama tentu adalah teman teman bekas pendukungnya Prabowo.
Ada PAN, ada PKS dan Demokrat yang memang kawin cerainya ini dengan Gerindra agak kurang baik.
Disertai dengan lontaran saling kritik, saling singgung, saling menyalahkan, dan saling tuding di mana mana.
Apakah Gerindra kalau memang serius ingin memajukan Pak Muzani, bisa tidak misalnya mengambil tiga partai politik ini yang sempat mendukungnya.
Tentu tidak pernah dilupakan juga bahwa soal posisi DPD yang jumlahnya 130.
Ini menjadi satu hal yang penting juga untuk diyakinkan.
Jangan sampai ribut ribut di internal partai koalisi Prabowo dan Jokowi, tapi DPD ini dilupakan sebagai bagian penting untuk memenangkan itu.
Tapi satu hal yang pasti, statementnya Pak Maman ini sebenarnya mengultimatum PDIP.
Jangan pernah main main dengan kesepakatan koalisi.
Itu bahasa sederhana begitu.
Mengultimatum artinya PDIP jangan pernah genit dan main mata dengan pihak lain.
Soal ketua MPR ini adalah harga mati bagi Golkar.
Ada Pak Bamsud yang kemudian diplot di situ. Kenapa?
Ini untuk memagari Pak Bamsud tidak menjadi rival utama bagi Pak Erlangga di Ketua Umum Golkar.
Ini penting, ini yang saya kira kemudian agak sedikit jelimet cara menjelaskannya.
Pada saat yang bersamaan PDIP juga ingin secure bahwa agenda perubahan amandemen terbatas itu soal GBHN ini disetujui.
Sementara Golkar, narasi narasi politiknya tidak mau melakukan amandemen itu.
Gerindra pada saat yang bersamaan cukup sama suasana hatinya tentang gbhn.
kembali ke undang undang dasar yang seperti jawa tenggara
Seperti zamannya Orde Baru.
Di sinilah yang saya kira kemudian sebenarnya soal PDIP.
Andai PDIP tegas, tidak mendukung pihak lain, hanya mendukung Golkar.
Semua game ini selesai.
Dan sampai hari ini belum selesai karena itu ya?
Dan yang jelas menurut saya kalau memang PDIP jadi mendukung teman-teman Gerindra, konfigurasi dan konstelasi politik ke depan akan totally berubah.
Berubahnya bagaimana tuh?
Ya tentu ini akan menjadi catatan penting bagi Golkar.
bahwa pdip ini tidak akan berubah
Sejalan dalam banyak hal.
Apalagi untuk sesuatu yang memang dipertaruhkan hidup mati bagi Golkar.
Sesuatu yang penting aja tidak didukung, ya sudah, bagian posisi yang lainnya itu tergantung suka-suka. Gitu.
Ini yang saya kira, saya menerjemahkan apa yang disampaikan oleh Pak Maman. Jangan pernah main-main dengan kesepakatan koalisi.
Dan saya melihat teman teman PDIP melangkah ke atas.
Melangkah ke atas tuh maksudnya?
Maka ke atas.
Lebih berdewasa, lebih bernegarawan.
Kan? Setelah pertarungan presiden, pertarungan DPR, dia melangkah.
Oke, sampai ada yang udah batuk-batuk. Saya nanti ke Bang Maman.
Tapi kita break dulu ya Bang Maman ya batuknya.
Silahkan dilanjutkan, kami akan segera kembali usai jeda.
baik saya langsung ke pak maman
Silakan Bang Maman, apa tanggapan Anda tadi soal Golkar?
Yang tampaknya juga belum partai-partai koalisi belum solid.
Apakah masih ada yang belum tuntas? Apakah soal GBHN itu menjadi penghalang atau bagaimana sih?
Begini Mas, terkait mengenai amandemen terbatas Undang-Undang Dasar 45 dan menghidupkan kembali GBHN.
Statement resmi kita kan kita bukan pada posisi yang setuju atau tidak setuju.
Kita pada posisi yuk duduk bareng lagi. Kita bahas dulu benar-benar. Ini mau yang mana?
Karena tafsir publik pada saat melihat amandemen ini kan udah macam-macam.
Udah ke mana-mana nih.
Nah, itu yang harus kita sinkronisasi dulu terlebih dahulu di antara sesama partai koalisi ini.
Karena dari awal komitmen utama partai koalisi di Pak Jokowi dari awal adalah kita seia sekata.
Bahwa kita mencoba setiap rumusan langkah langkah strategis yang mau kita keluarkan.
Itu semua kita bahas dulu di internal partai koalisi.
Nah, Golkar nggak mau ujuk ujuk lompat lompat begitu saja.
Yuk kita duduk bareng-bareng dulu.
Jadi itu clear ya positioning kita terkait amandemen.
Undang Dasar 45. Karena kemarin kan pada saat muncul isu tersebut, ini publik kan langsung macam-macam tafsirnya.
Ada kelompok-kelompok yang menganggap mundur ke belakang dan segala macamnya.
Maka dari itu kita pengen disinkronisasi terlebih dahulu.
Karena di internal partai koalisi belum ada pembahasan itu.
Jadi saya pikir itu bukan, it's not a big deal yang menurut saya tidak terlalu gimana.
Karena toh di kita juga baik-baik aja.
Tapi Anda sepakat tidak apa kata tadi Bang Adi Praitno?
Kalau sebetulnya koalisi Pak Jokowi.
Tidak ada lagi kemudian.
Ini sebetulnya, ini kita ini menghargai Gerindra aja, Mas.
Ini sebetulnya kita ini benar loh.
Ini kalau kita mau jalan aja, jalan aja terus. Kenapa?
Tapi karena tadi kita pengen memulai sesuatu ini secara baik-baik dengan prinsip tadi.
Gotong royong, kebersamaan, dan guyup.
Karena toh juga pada akhirnya kita nggak pernah mengenal yang namanya oposisi atau bukan oposisi.
Karena fungsi pengawasan.
Legislasi dan budgeting sudah melekat di dalam diri saya, dalam diri Mas.
Udah melekat semua.
Jadi yang namanya kami Partai Golkar, partai pendukung pemerintah.
Partai yang ada di dalam pemerintahan.
Toh juga nanti ke depan juga punya hak konstitusi.
Untuk memberikan kritikan dan pengawasan kepada pemerintah.
Jadi nggak ada yang gimana-gimana.
Baik, Kang Sodik, apakah kalaupun nantinya ketua MPR ini
Akhirnya menjadi milik Gerindra begitu.
Apakah ini juga serta merta akan merubah posisi politik Gerindra ke depan?
Di dalam koalisi terhadap Pak Jokowi?
Soal melantik presiden, ya melantik wakil presiden, kemudian perubahan ya.
Memang ada fungsi itu.
Dan itu saya katakan tadi sangat amat bisa dibicarakan antara pimpinan itu.
Tapi saya melihatnya adalah kita harus faktual loh.
Masyarakat kita perlu simbol lagi.
Simbol demokrasi, simbol kesatuan.
Dan simbol itu akan lebih representatif.
Ketika yang tadi presidennya oleh Jokowi.
Kan begitu loh, ya nggak?
Manifestasinya ke situ ya. Ke situ.
Karena kalau fungsi MPR kita tahu kok.
Dan itu sangat mungkin dibicarakan.
Apa mau GBS sangat mungkin dibicarakan.
Tapi lebih kepada itu.
Dan itu sebabnya saya tadi mengajak.
Bermusyawarah, oke, kita bicara demi persatuan bangsa, ya kan?
Untuk bangsa kita karena.
Karena sekali lagi rakyat kita perlu.
Perlu keteladanan itu, simbol itu.
Karena fungsi MPR tanda petiklah terbatas.
Bukan lembaga tertinggi lagi.
Semua bisa dibicarakan.
Tapi teladan bagi rakyatlah yang harus kita sampaikan kepada mereka.
Oke, Bang Maman tangkapi dulu.
Silakan sebelum saya ke Bang Adi Prayitno. Apa yang mau saya tanggapi?
Ini kalau ibarat dalam pertarungan ilmu silat, Mas.
Ini bunga-bunga yang dikeluarkan sama teman-teman PDI.
Teman-teman Gerindra ini. Masa sih kan yang didukung juga banyak tadi klaimnya dari
Ini kan klaim.
Tapi kembali lagi, contoh misalnya.
Di media kita lihat.
PKS saja statementnya udah dukung.
Ini klaim juga atau bagaimana nih? Bukan?
Di medianya, Mas.
Lihat aja, saya nggak usah sebutin ini.
Tapi artinya maksudnya mau ingin saya sampaikan di media-media.
Opini sudah seperti itu.
Saya setuju tadi disampaikan oleh Mas Adi Pray.
Nggak usah dulu ngurusin partai kita lah.
Koalisi di kita lah.
Kok terlalu cepat gitu ngurus-ngurusin kita dulu.
Urusin dulu partai yang kemarin di internalnya mereka lah.
Antara dengan PKS, PAN, sama Demokrat lah.
Bisa jawab.
Jadi saya pikir itu dulu.
Diberesin.
Jadi nggak usah.
Melihat Pak Prabowo adalah sebagai jenderal.
Padahal ketika itu berakhir.
Beliau dengan sangat besar hati mengatakan.
Mandat kepada kami, kepada saya sebagai capres sudah selesai.
Itu sangat amat demokratis. Ya kan?
Jadi diberikan ruang kepada mereka untuk pilih-pilih.
Tapi jika ada hal yang sangat strategis.
Mereka balik lagi kok.
Pimpinan MPR ini strategis jadi balik lagi yakin?
Saya sudah konfirmasi ke tentang pernyataan PKS yang Hasil konfirmasi.
Hasil konfirmasinya apa?
bukan yang tadi dikatakan pak prabowo
Kita lihat lah bagaimana PKS secara lembaga ya kan, secara lembaga nanti. Oke.
Adi Prayitno silakan tanggapi.
pak adi braidno silahkan
Kalau melihat kecenderungannya.
Belakangan memang teman-teman Gerindra ini sefasih PDIP.
Bicara tentang kenegaraan.
Tentang wawasan kebangsaan yang bersama.
Hampir copy paste lah 11 12.
Ini menunjukkan memang ini bukan hanya soal main hati.
Tapi ada keseriusan untuk menggalang kebersamaan tentang.
Siapa yang harus jadi pimpinan MPR.
Kalaupun toh PDIP misalnya agak nekat mendukung teman teman Gerindra.
Ini akan menambah rivalitas di internal pendukung Jokowi.
Agak nggak mesra dengan Nasdem.
Jadi video viral yang selama ini kita lihat Iya. tadi itu ya?
Yang lewat-lewat aja.
Itu bukan hanya terjadi pada Nasdem.
Tapi juga akan terjadi pada Golkar ke depan.
Tentu ini juga harus dibaca. Ada konsekuensinya.
Pasti ada konsekuensinya.
Golkar ingin mengunci pimpinan MPR sebagai konsekuensi.
Bahwa Pak Bamsud ini tidak menjadi rival Pak Erlangga.
Ini suatu hal yang dipertaruhkan hidup mati memang.
Begitu Bang Maman? Itulah yang.
Kang Maman berapa kali sebenarnya ngomong.
Saya klarifikasi yang terkait konsensus di internal.
Sampai hari ini nggak ada, Mas.
Jadi tidak ada jaminan juga.
Hari ini saya pendukung setia Pak Erlangga.
Kalau melihat beberapa statement-statement.
Wah, saya full lah saya dukung Pak Airlangga.
Artinya ada konsekuensi politik juga sebetulnya.
Kalau kita ingin menjadikan Pak Bambang Susatyo.
Menjadi ketua MPR.
Tapi nggak ada, Mas.
Jadi ini murni memang bagian dari kita menghargai dan menghormati.
Tidak ada jaminan untuk seorang Bambang Susatyo.
Pada saat dia menjadi ketua MPR.
Terus dia tidak maju menjadi ketua umum Golkar.
Pun tidak ada jaminan.
Karena kembali lagi kondisi di internal Partai Golkar itu sangat dinamis.
Jadi bagi kami itu nggak ada ke arah situ.
Nah, yang terpenting bagi kita adalah sebetulnya prinsip.
Saling menghormati dan menghargai kebersamaan yang ada hari ini.
Sama halnya pada saat hari ini kami Partai Golkar.
Bersama sama dengan partai koalisi, bersama sama dengan PDIP.
Mungkin dengan Nasdem dan lain sebagainya.
Mencoba menghormati dan menghargai teman-teman di Gerindra.
Walaupun kita pernah berbeda di beberapa bulan yang lalu.
Tapi hari ini kita punya kesamaan bahwa kita ingin bangsa ini ke depan lebih baik.
Mari kita bangun stabilisasi politik nasional secara maksimal.
Saya pikir itu aja sebetulnya tujuannya, nggak ada lagi.
Sebelum ke Kak Sodik, Bang Adi Prayitno lagi.
Anda melihat ini muaranya akan ke mana nih ujungnya?
Apakah kita akan melihat pimpinan MPR akan voting?
Atau bisa menemukan kata mufakat di dalamnya.
Sesuai dengan permusyawaratan namanya sendiri.
Saya melihat kecenderungannya ini voting.
Dpd aja voting kok, apalagi MPR.
Jadi head to head nanti ini antara dua kubu misalnya.
Ini Bamsoet dengan Pak Muzani.
Ya nggak apa apa, itu bagian dari proses demokrasi yang harus kita hargai.
Soal kalah menang belakangan, yang penting ada usaha untuk menang.
Kan itu aja sebenarnya.
Dan kita juga akan mengapresiasi.
Ini kan kalau kelompok kelompok oposisi juga tidak diberikan satu space.
Kesempatan untuk menempati posisi strategis.
Landai landai saja, memang politik kita mirip mirip majlis taklim nih ke depan.
Biarkan aja lah ini dia ada dinamikanya.
Ada soal lobby, bagaimana memanajemen konflik yang ada di teman teman koalisi.
Sekaligus memberikan pelajaran kepada kita bahwa politik itu ya.
Bukan jalan masuk surga.
Tidak bisa hitam putih gitu loh, Mas.
Kang Sodik gimana? Iya, bagaimana Kang Sodik? Terakhir.
Jadi ketika bicara tentang MPR, lembaga permusyawaratan.
Benar-benar saya mengajak kita adakan keseimbangan demokrasi.
Keseimbangan politik dan mengajak mengamalkan.
Mengajak Partai Golkar ya?
Semua dengan hikmah dan kebijaksanaan dalam permusyawaratan.
Saya betul-betul mengamalkan.
Dalam debat-debat di DPR juga politik.
Tapi dalam lembaga kenegarawanan MPR ini.
Mari kita amalkan permusyawaratan atas dasar hikmah dan kebijaksanaan itu.
Yang dipakai oleh para elit.
Ini himbauan saya sejak bulan Juli loh.
Untuk penetapan pimpinan MPR ini.
Jadi kalau tadi Bang Adi Praetno katakan ini bisa jadi muaranya ke voting.
Anda akan melihat ke arah sana juga tidak sih?
Ini bisa jadi voting ini kayaknya kalau melihat.
Ya, itu kan bagian dari demokrasi.
Jika tidak bisa diambil, kita kan demokrasi Pancasila.
Hikmah kebijaksanaan permusyawaratan.
Kita berharap ada itu dan kita terus berbicara.
Tapi jika itu tidak memungkinkan.
Karena itu juga adalah tidak salah bagi demokrasi.
Kita akan jalani proses itu.
Oke, jadi ketua MPR-nya adalah sesuai dengan judul kita malam hari ini.
Untuk rakyat Indonesia.
Bang Maman untuk siapa?
Diwakili oleh Gerindra, oleh oposisi.
Bagi saya dan bagi kami dari internal partai koalisi.
Hari ini kita membutuhkan figur ketua MPR yang memang betul-betul memahami konfigurasi institusi legislatif kita. Oke.
Nah, itulah kenapa salah satu alasan Partai Golkar merekomendasikan Pak Bambang Susatyo.
Karena beliau sudah melalui sebuah proses fase tingkatan dan cukup memahami seluk beluk di lembaga legislatif kita.
Terakhir beliau adalah mantan ketua DPR.
Dan saya pikir cukup argumentatif.
Cukup rasional dan cukup masuk akal.
Kalau kita merekomendasikan Pak Bambang Susatyo.
Dengan catatan bahwa apa pun yang kita dorong ke depan adalah spiritnya adalah untuk bangsa dan negara.
Oke, jadi besok ini ya, besok pemilihan ya Kang Sodik, Bang Maman atau gimana?
Dalam jadwal besok jam 7 malam.
Oke, jam 7 malam. Kita akan lihat ini semuanya seperti apa pemilihan ini.
Mudah mudahan betul ketua MPR yang terpilih siapa pun itu adalah untuk rakyat Indonesia.
Kita akan nantikan seperti apa prosesnya di parlemen.
Terima kasih banyak Kang Sodik sudah hadir.
Bang Maman, terima kasih banyak sudah hadir.
Bang Adi Praetno, terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini.
Salaman dulu deh, takutnya besok aja jadi salaman.
Kita akan kembali dengan informasi lain.